Minimnya transportasi antar pulau yang layak membuat warga kepulauan di Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Menumpang perahu kayu untuk pulang kampung.
Perahu-perahu kecil dengan daya tampung maksimum 12 orang ini.
Menjadi satu-satunya moda transportasi yang tersedia bagi warga kepulauan.
Selasa 28 Juni, ratusan warga antre di Pelabuhan Talebung, Kecamatan Saronggi.
Mereka menunggu giliran naik perahu kayu menuju Pulau Gili Genteng, Kabupaten Sumenep, Madura.
Pulau Gili Genteng merupakan satu dari 126 pulau di Kabupaten Sumenep.
Minimnya lapangan pekerjaan di wilayah kepulauan membuat sebagian besar warga mengadu nasib keluar daerah.
Seperti Jakarta dan kota-kota besar lain, bahkan ke luar negeri.
Pulang kampung ya, mudik. Ini Dari Pulau Gili Genting. Warga sana rata-rata ke mana kalau kerja? Rata-rata ke Jakarta, pokoknya merantau ke daerah lain, ada yang ke Kalimantan, ke Cirebon, ke pulau-pulau lain.
Satu-satunya sarana transportasi yang tersedia untuk menyeberangi ke Pulau Gili Genteng adalah perahu-perahu kecil ini.
Satu perahu hanya bisa mengangkut maksimum 12 penumpang.
Jalur lebaran itu rutin tiap tahun itu.
Mereka rata-rata bekerja di mana?
Ya warung, toko itu.
Ini beberapa hari ini memang ramai penumpang ke Pulau Gili Kentil.
Ramai mulai hari Jumat.
Pulau Gili Genteng terletak tidak jauh dari daratan Sumenep.
Jika cuaca normal, perjalanan dengan perahu hanya butuh setengah sampai 1 jam.
Tetapi tidak ada petugas Dinas Perhubungan yang berjaga di Pelabuhan Talebung, meskipun jumlah pemudik sudah meningkat.
Ahmad Rahman, Sumeneb.